Bagi para pecinta sushi yang bosan dengan isian daging ikan mentah, sushi fusion ala Tanah Pasundan bisa menjadi pilihan.
Di salah satu kedai di kawasan Cibiru, Kota Bandung, ada varian sushi yang dibalut dengan cita rasa Sunda, seperti seblak.
Sushi seblak ini memiliki bentuk seperti sushi pada umumnya.
Nasi digulung nori atau rumput laut kering, kemudian ditambahkan topping seblak dari paduan kerupuk yang diberi aneka bumbu khas.
Jadi ini yang dominan adalah bumbu seblaknya, di mana ada terasa kencur dan juga bawang putih.
Selain itu, sushi ini juga jauh lebih pedas jika dibandingkan dengan sushi pada umumnya.
Mengingat sushi ini memang disesuaikan dengan selera orang Sunda yang suka sekali makan pedas.
Selain sushi seblak, kedai ini juga menawarkan sushi goreng yang memiliki tekstur renyah saat disantap.
Pengunjung juga bisa memilih isian dan topping lain seperti katsu, udang, hingga telur dan keju.
Awalnya kita nyoba sushi kan banyak macamnya. Kita mencoba yang ikan, ada yang tuna gitu.
Kita nyobain tuh nggak selera dengan kitanya gitu, dengan khas lidah Sundanya.
Jadi kita mencoba untuk bikin sushi khas Sunda dengan cita rasa Sundanya.
Sushi fusion ala Sunda juga bisa ditemui di salah satu restoran di kawasan Jalan Riau, Bandung.
Di tempat ini sushi dipadukan dengan beragam hidangan khas Sunda.
Seperti karedok dan ulu kutuk lenca, lotek, hingga pencok dan nasi kuning.
Jika biasanya sushi dihidangkan dengan wasabi dan juga kecap asin,
Sushi fusion ala Sunda ini justru dihidangkan dengan sambal, baik itu sambal bawang ataupun sambal kecap.
Ide awal pembuatan Sundani Sushi ini berawal dari keinginan sang pemilik restoran untuk membuat sushi yang berbeda.
Pihak restoran pun mulai mencoba memadukan berbagai komposisi bahan.
Yang membuat cita rasa dua kultur masakan tidak bertabrakan.
Cita rasa yang unik membuat sushi ala Sunda ini disukai banyak kalangan.
Kebetulan saya dekat kantor saya, jadi saya pengen nyoba-nyoba.
Kebetulan anak saya paling suka makanan Jepang dikarenakan ini sangat murah dan cocok di lidah.
Saya orang Bandung nih, misalkan ada yang karedoknya, terus ada biasanya nasi kuning.
Dibalas sama Susi ya varian baru lah gitu.
Suka lah, suka. Tapi untuk sushinya nggak lepas dari emang Jepangnya gitu.
Tapi dia ada topping-topping Sundanya yang bikin menarik gitu.
Rata-rata sushi fusion di Bandung ini ditawarkan mulai dari harga 15 hingga 40 ribu rupiah per porsinya.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.